Buset, kesel banget gue tuh sama cabe-cabean.
Gila ya, gak ada.
Gak dihargain apa gue?
Lo di mana sih? Lo bawa ke mana suami gue?
Jadi tadi tuh yang kita lihat rame-rame itu papi dibawa ke rumah sakit.
Iya, papi kena serangan jantung. Wah, bahaya banget tuh.
Kamu tolong susul papi aku sekarang ya.
Kalau aku nggak
Aku gak kalah.
Saya masih mau ngelanjutin.
saya akan melawan lady
Saya akan ngelawan Lady.
Kali ini aku akan ngelawan Lady.
Sama kamu tolong susul papi sekarang juga.
Aku gak apa-apa sendiri di sini.
Tapi masalahnya gak ada yang ngedampingin kamu di sini.
Kamu akan tahu aku sayang sama kamu.

Biar Babe yang temenin.
contre matem benteng terjata

Hidup Ujang!

Non Repa teh menang ternyata.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.

Gue ke sana sekarang ya. Loh, si Reva gimana? Lo gak nemenin?
Dia kalah apa menang?
Buat kasih tahu ke bokapnya kalau Reva menang.
Tapi nanti gue cerita di detailnya kayak gimana ya.
Soalnya panjang ceritanya.
Kuserahkan semuanya ke dalam lindunganmu ya Allah.
Semoga Reva bisa memberikan yang terbaik.
Oke nya si Repa teh bisa elehan.
Awewe. Oh, dulu dong jurus.
Lain.
Teh jigana jurus Dewi memetik leunca.
Teh.
Tapi hade oge nya si Neng Repa teh bisa ngalahin awewe Jagger juga itu teh. Hah?
Pasti dulu namanya.
Bau ya teh.
Bedil, Abah. Abah,
Dadang. Padahal ya tadi lawanan Neng Repa teh jagoan pisan euy.
Salut top.
Nya atuh lamun.
Orang bager mah selalu ditangtayungkeun.
Ku Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kebenaran tidak akan bisa dikalahkan.
Halo, lo di mana sih? Lo bawa ke mana suami gue?
Sorry Adriana, dari tadi tuh gue sama anak-anak nyariin lo, tapi elonya yang gak ada.
Mestinya lo makasih lah sama gue.
Lo harusnya nungguin gue dong, gue kan cuma ke toilet sebentar.
Bukannya nungguin malah main pergi gitu aja sekarang.
Suami gue lo bawa ke rumah sakit apa?
Gue bawa suami lo ke rumah sakit Medika. Bye.
Girls, kayaknya gue langsung duluan aja ya ke rumah sakit.
Reva, kita ikut ke sana ya, ikut ke rumah sakit.
Mendingan untuk saat ini kalian gak usah ikut dulu. Nanti kalau misalnya bokap gue udah membaik, gue kabarin langsung.
Ya udah, kalau gitu hati-hati ya.
Yaudah kalau gitu Om Bagas, kita sekarang langsung ke rumah sakit Medika ya.
hati hati ya om bagas